Maraknya aksi teror pembakaran kendaraan yang terjadi di kota Semarang dan Kendal.
Membuat aparat kepolisian memperketat pengamanan dengan menggelar patroli selama 24 jam penuh.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Condro Kirono bahkan turun langsung melakukan patroli malam.
Untuk melihat kondisi sistem keamanan lingkungan warga.
Dan mengizinkan warga untuk menangkap tangan bila mendapati pelaku.
Teror pembakaran yang terus terjadi di Kota Semarang membuat aparat kepolisian gerah.
Polisi tak ingin tinggal diam untuk memburu pelakunya.
Kegiatan patroli pun makin ditingkatkan, baik siang maupun malam selama 24 jam penuh.
Sementara, di tiap polsek di kecamatan yang ada di Kota Semarang,
Dilakukan razia di jalan raya dan beberapa tempat untuk mengantisipasi terulangnya aksi teror pembakaran kendaraan.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Condro Kirono bahkan ikut terjun ke lapangan.
Melakukan patroli malam di kawasan pemukiman warga.
Kondisi sistem keamanan lingkungan atau siskamling warga menjadi perhatian serius.
Karena keberadaan ronda malam dan pos kamling sudah mulai ditinggalkan.
Padahal, melihat polanya, pelaku teror menyasar kawasan pemukiman yang memiliki siskamling.
Atau tingkat pengamanan yang rendah.
Di mana beberapa di antaranya adalah tak ada ronda malam.
Tak ada satpam atau hansip.
Tak ada portal jalan hingga tak dilengkapi kamera pengawas atau CCTV.
Kondisi ini akan berbanding terbalik dengan kawasan permukiman warga.
Yang masih memiliki siskamling dengan jaga malam ronda dan memiliki petugas keamanan Hansip.
Saya mengupayakan semaksimal mungkin. Ini dari.
RT saya galakkan di pos hansip, itu di pos-pos setiap RT sudah ada.
Diaktifkan kembali, kemudian warga bergerak semuanya.
Saat ada mungkin kerusuhan-kerusuhan yang pengasuh.
Jangan sampai takut, ternyata warga kami tidak takut, siap untuk menghadapi teror-teror.
Ikut sertanya masyarakat dalam menciptakan Kamtibmas menjadi salah satu kunci.
Untuk dapat mengungkap pelaku teror dengan cepat.
Bahkan Kapolda Jawa Tengah pun mengizinkan warga atau masyarakat.
Untuk menangkap tangan bila mendapati pelaku.
Meski jajarannya telah membentuk tim khusus untuk memburu pelaku.
Yang terdiri dari personil gabungan Reserse, Intel, Sabara, Brimob, dan Pembinaan Masyarakat.
Kalau memang ada pelaku ya yang sedang beraksi, itu boleh menangkap tangan.
Jadi itu namanya tertangkap tangan itu siapa pun boleh.
Kalau dia sedang melakukan tindak pidana atau membakar gitu, langsung tangkap tangan.
Hingga hari ini, aksi teror pembakaran kendaraan telah terjadi di 28 lokasi.
Di mana 17 lokasi terjadi di Kota Semarang, 9 lokasi di Kabupaten Kendal,
Satu lokasi di Kabupaten Semarang dan satu lokasi di Kabupaten Grobogan.
Dari hasil penyelidikan sementara, pelaku beraksi pada dini hari saat di mana warga tengah tertidur lelap.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.